Program Jaminan Hari Tua atau JHT BPJS Ketenagakerjaan disorot banyak pihak karena baru bisa dicairkan ketika peserta jaminan sosial mencapai usia 56 tahun dan publik menilai aturan yang termuat dalam Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini.
Mencederai rasa kemanusiaan. Bahkan perwakilan buruh menilai jika mereka tidak pernah diajak duduk bersama berdiskusi dalam memutus aturan ini.
Lalu apa esensi dan urgensi dikeluarkannya aturan ini? Kita bahas lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung secara daring.
Yang pertama ada Kurniasih Mufidayati, anggota Komisi 9 DPR RI.
Assalamualaikum, selamat malam Ibu Kurniasih.
Waalaikumsalam, selamat malam, salam sehat.
Salam sehat-sehat Bu ya.
Terima kasih Ibu sudah bergabung dan kita juga sudah kehadiran Said Iqbal, Presiden KSPI.
Selamat malam Bang Said, apa kabar Bang?
Selamat malam, salam sehat selalu.
Dan Ibu Kurniasih dan pemirsa CNN Indonesia.
Assalamualaikum Bang Iqbal, sehat selalu Bang Iqbal.
Oke, saya ke Bang Iqbal dulu kalau gitu.
Kita ingin mendapatkan bagaimana kemudian.
Tadi sudah ada sedikit ya, Bang Iqbal tadi menyampaikan.
Respon secara keseluruhan dari perwakilan buruh ini dengan adanya Permen nomor 2 tahun 2022.
Ini kabarnya memang sangat kecewa.
Begitu ya. Kekecewaan ini apa sebenarnya, Bang?
Ya, bukan hanya kecewa, bahkan sudah berseliweran kan di sosial media.
Media menindas, bersikap kejam terhadap buruh.
Ini menteri, maaf ya, bukan pribadinya.
Menaker ini nggak bosan-bosannya menindas buruh.
Sudahlah upah tidak naik.
Ya kan, ada PP nomor 36.
Omnibus Law, ini menteri.
Atap buruh ya, kan ada pertanyaan tadi.
Menteri Pengusaha atau Menteri Tenaga Kerja.
Sepanjang sejarah Republik Indonesia, inilah menteri terburuk.
Yang menduduki di ketenagakerjaan.
Baik, saya akan menjawab beberapa hal tentang JHT.
Ini bukan kali pertama kejadian seperti ini.
Masih presidennya Bapak Presiden Joko Widodo.
Menteri juga dari partai yang sama, menakernya.
Juga sama.
Waktu itu Menteri Hamid.
Dan presidennya adalah Pak Jokowi.
JHT bisa dicairkan setelah masa.
Kepesertaan 10 tahun.
Kemudian ada respon balik dari buruh menolak.
Nah, kemudian Pak Presiden Jokowi memerintahkan.
Untuk kalau sudah ter-PHK.
Maka satu bulan kemudian paling lambat harus sudah bisa dicairkan.
Karena situasi pada saat itu.
Masih ekonomi yang belum membaik.
Daya beli buruh terpukul.
Daya beli masyarakat terpukul.
Kalau mengacu alasan Menaker adalah aturannya adalah undang-undang SJSN.
Menteri Hamid juga sama.
Undang-undang SJSN.
Kenapa Menteri Tenaga Kerja menjilat ludahnya?
Pak Presiden Jokowi loh ya.
Menyuruh agar kemudian.
JHT itu diberikan.
Bulan paling lambat harus sudah bisa dicairkan.
Menaker ini dan pemerintah harus memahami.
Apa itu yang disebut bahasa Inggrisnya?
Security itu artinya jaminan atau bisa juga kita artikan keamanan.
Jadi ketika terjadi dampak sosial.
Harus ada rasa aman bagi para buruh atau masyarakat yang mengikuti program tersebut.
Nah, jaminan hari tua adalah program social security.
Nah, dia akan bisa diberikan.
Bila mana terjadi situasi yang tidak aman.
Itu harus dipahami.
Ketika kecelakaan kerja tidak aman.
Dana manfaat terhadap jaminan kecelakaan kerja.
Begitu pula hari tua.
Hari tua ini.
Atau kita kenal dengan JHT.
Beda dengan jaminan pensiun.
Kalau pensiun itu memasuki usia pensiun.
Kalau jaminan hari tua adalah memasuki hari tua.
Atau dia kehilangan pekerjaan.
Karena hal-hal yang diatur dalam.

JHT kondisi sekarang lagi membaik ah.
Apa Menteri Tenaga Kerja tidak tahu?
Manufaktur itu belum bergerak.
PHK sudah di mana-mana.
Sekarang pun PHK itu mulai meningkat lagi ancamannya.
Nah, menteri tahu nggak itu?
Itulah kemudian Pak Jokowi ketika masa Hanif Dairi sebagai Menaker mengeluarkan instruksinya.
Kenapa pakai alasan undang-undang yang sama?
Peraturan yang sama.
Kok menteri yang sekarang tidak bisa?
Terkesan sekali tidak ada keberpihakan pada buruh.
Hanya maunya pengusaha dan menindas.
Tanda petik ya.
Itu yang beredar di sosial media.
Oleh karena itu.
Ketika dampak pandemi COVID-19 menghantam buruh, pekerja atau peserta jaminan sosial.
Yang di BPJS Ketenagakerjaan.
Maka social security itu adalah sebagai buffer.
Nah, jaminan hari tua itu bukan pensiun.
Pahami itu oleh menteri dan birokrat-birokratnya.
Cuma nggak ada hati.
Itu yang jadi persoalan.
Harusnya ketika ekonomi belum begitu tumbuh,
Pertumbuhan ekonomi hanya baru ditopang oleh pertambangan dan perkebunan.
Bukan manufaktur loh.
Manufaktur apa bukan?
Berapa manufaktur itu menyumbang?
Daripada apa namanya.
Pertumbuhan ekonomi masih kecil.
Tapi belum bangkit.
Maka dia buffer.
Kok tiba-tiba keluar peraturan di tengah situasi ini?
Kalau situasi normal.
Kita bisa debatable.
Kita bisa berdiskusi panjang.
Tapi ini tidak normal.
Jangan-jangan menteri nggak ngerti pertumbuhan ekonomi itu disumbang oleh sektor apa.
Yang penting pokoknya gitu loh.
Kalau alasannya aturan undang-undang.
Menteri Hanif bisa kok.
Kenapa dirubah?
Pakai undang-undang SJSN yang sama.
Pakai undang-undang BPJS yang sama.
Dan kalau emang persoalannya omnibus law.
Diktum nomor 7 kan jelas.
Kalau memang alasannya mau pakai Omnibus Law, Undang-Undang Cipta Kerja.
Walaupun kami menolak.
Nah, pas ayat 7-nya jelas.
Dilarang mengeluarkan peraturan baru.
Kalau saya sih ganti aja sih.
Berharap Pak Jokowi ganti aja Menaker.
Sudah dihantam dengan PP nomor 36.
Tentang upah yang tidak naik.
Kalaupun naik ke harga setengah toilet.
Upah perharinya.
Ini menteri pengusaha.
Di mana mana seluruh dunia saya belum ketemu menteri model begini.
Di mana ketika krisis, ketika pandemi belum bangkit,
Pertumbuhan ekonomi yang belum disumbang oleh sektor manufaktur.
Atau industri pabrikasi.
Yang tadinya jaminan sosial sebagai buffer.
Orang kalau ter-PHK.
Dia bisa mencairkan JHT-nya.
Udah tahu dia kehilangan pendapatan.
Dirumahkan bertahun-tahun tanpa digaji.
Mau minta ke pengusaha.
Pengusahanya lagi susah kok. Oke.
Dan ingat ya, social security adalah tabungan sosial.
Itu uang tabungan buruh.
Nabung dikatakan di bank.
Atau di koperasi.
Tiba-tiba ekonomi kita jatuh.
Kita kan mau ambil tabungannya.
Dilarang nggak? Ya nggak boleh lah.
Ini social security yang sifatnya tabungan sosial.
Kami kecam keras.
Dan kalau perlu diganti aja.
Sebelum kita berdiskusi.
Saya sudah berdiskusi juga dengan perwakilan Kemenaker.
Mengatakan bahwa untuk yang mengalami.
Ini sudah ada jaminan JKP.
Februari ini akan berlangsung begitu.
Sudah bisa diklaim.
Kementerian itu jangan bersilat lidah.
JKP ada beberapa syarat.
Kalau dia berturut-turut 2 tahun bekerja.
Nah sekarang kalau karyawan kontrak dan outsourcing.
Dikontrak berulang-ulang kontrak pendek.
Ya enggak lah.
Jangan bersilat lidah.
JKP itu bagus di tulisan.
Tidak bisa diimplementasi untuk karyawan kontrak dan karyawan outsourcing.
Karyawan tetap bisa dapat.
Dari mana? Betul apa tidak?
Menurut kami tidak betul.
Mari kita lihat dari mana sumber dana JKP.
JKP itu dari.
Jaminan kecelakaan kerja.
Dan iuran jaminan kematian yang diambil.
Berapa uang yang sekarang terkumpul di JKP?
Sustainabilitasnya ada nggak?
Cukup nggak untuk membayar orang di PHK?
Ada subsidi juga, Bang.
Dari pemerintah, Bang.
Yang harus dorong itu Menteri Keuangan harusnya. Bang Iqbal.
Ada subsidi juga dari pemerintah untuk JKP ini?
Dana dari mana?
Dananya itu dari iuran JKK.
Dan JKM. Kan itu diambil.
Iuran jaminan kecelakaan kerja diambil sebagian dananya.
Itu pun kita nggak tahu berapa.
Subsidi silang begitu ya?
Diambil sekian. Subsidi silang begitu ya?
Subsidi silang program. Nggak boleh itu.
Kalau sampai BPJS.
Berani mengeluarkan JKP.
Kami pidanakan itu direksi.
Memang ada di Omnibus Law.
Tapi di Undang-Undang BPJS itu jelas.
Subsidi silang terhadap antar program.
Pidana 8 tahun penjara bagi direksi.
Yang kami kejar direksi.
Kalau dia berani melakukan itu.
Kami kejar direksinya.
Untuk kita pidanakan.
Nggak boleh subsidi silang.
Dan yang kedua, katakan itu dijalankan.
Kemenaker tadi kan.
Ada dari Kemenaker mengatakan ada dana JKP.
Coba Mas Pedri tanya sama mereka.
Itu kan diambil dari dana JKK dan JKM.
Mana akun dananya?
Ada nggak akun dananya?
Nilainya belum diputuskan.
Berapa persen dari total JKK dan JKN?
Yang akan disisihkan untuk JKP. Oke.
Begitu dana jaminan kematian.
Dan kecelakaan kerja terganggu.
Akibat disubsidi untuk JKP.
Oke, baik Bang Iqbal.
Kita sudah. Nah, yang terakhir saya mau bilang JKP.
Tidak bisa dijalankan.
Karena JKP itu.
Kecukupan dananya tidak cukup.
Ambil JKK Rp100 misalnya.
Dari JKM Rp100, 200.
Terjadi PHK 1.000 orang.
Membutuhkan Rp1.000.
Rupiah dari mana?
Udahlah, nggak bisa dijalankan.
Nggak ada ya, oke. Undang-undangnya nggak ada. Kalau
APBN yang makin jebol.
Orang sekarang lagi susah.
Dana COVID aja udah 200 triliun.
Kata Menkeu kan? Oke, baik. Udah di mana-mana. Baik.
Jadi yang benar itu adalah.
GHT itu tidak perlu dicairkan.
Menunggu usia pensiun.
Kecuali dana pensiun.
Butuh aktuaria perhitungan.
Kalau JHT nggak perlu aktuaria perhitungan.
Oke, baik, Bang. Baik.
Deposito di atas sedikit, itu hasil investasi.
Dibagikan ketika JHT diambil.
Oke, baik Bang Iqbal. Oleh Presiden Jokowi. Oke, baik.
Tiga Menteri Hanif.
Baik, Bang Iqbal, kita sudah dapat poinnya.
Saya langsung ke Ibu Kurniasih.
Bu Kurniasih, bagaimana kemudian
Juga disampaikan bahwa.
Di situasi seperti sekarang ini.
Justru mencederai rasa kemanusiaan.
Ya, terima kasih banyak.
Bung Iqbal dan.
Kita terkejut sekali ini sebenarnya.
Dengan adanya Permenaker.
Karena di Komisi 9 ini kan sedang.
Pengawasan BP Jam Sostek.
Dan baru pekan yang lalu.
Tapi tidak ada sama sekali.
Sounding tentang akan.
Dikeluarkannya Permenaker 2.
Walaupun Permenaker ini wewenang penuh.
Dari kementerian, tetapi.
Komisi 9 ini kan mitra.
Setidak-tidaknya ada komunikasi.
Informasi yang disampaikan.
Latar belakangnya apa.
Tujuannya apa, dan bagaimana.
Nanti akan diberlakukan.
Sehingga kami bisa memberikan.
Masukan-masukan khususnya tentang.
Komunikasi yang lebih baik lagi.
Dengan teman-teman pekerja. Itu yang pertama ya.
Mas ya terkait dengan Permenaker ini.
Kami benar-benar tidak tahu.
Dan kami terkejut malah.
Dapat beritanya dari media.
Selain mencederai perasaan.
Para pekerja juga sebagai
Anggota Komisi 9 agak.
Gimana gitu ya, kok nggak diajak.
Bicara, nggak dikonsultasikan gitu.
Mungkin kalau konsultasi nggak ada jalurnya ya.
Tapi paling tidak komunikasi karena.
Panja pengawasan BP Jamsostek sedang.
Berjalan. Yang kedua.
Sangat menyayangkan sekali tentu saja.
Dikeluarkan pada saat.
Situasi yang sangat berat bertubi-tubi.
Pada teman-teman pekerja.
Tadi Bung Iqbal sudah menyampaikan.
Banyak hal ya, saya tidak perlu mengulang.
Jadi situasi yang
Sangat menghimpit dan kita tahu ya.
Bahwa JHT ini yang paling
Harus difahami, JHT ini.
Ada hak pekerja.
Di dalam JHT ini yang dipotong.
Dan juga dibayarkan oleh.
Kewajiban pemerintah untuk
Memberikan kembali kepada yang.
Berhak. Ini kan keringat.
Teman-teman ini, Mas, yang dipotong.
Ini ya, untuk JHT ini kan keringat.
Teman-teman harian yang mereka di.
Harus di tengah situasi.
Namanya gajinya menurun gitu ya.
Kemudian banyak yang PHK.
Jadi ini JHT ini adalah hak dari
Kalau begitu sebenarnya.
Pemerintah tidak punya andil.
Yang banyak begitu ya, karena secara hitung-hitungan.
Ini kan urusan pekerja.
Dengan perusahaan dan pemilik modal ya?
Kan semuanya kan sudah.
Dihitung, ada hitungannya dari BP.
Jamsostek itu ada 5 manfaat.
Ada hitungannya mana yang dibayarkan.
Oleh pekerja dan mana yang dibayarkan.
Oleh perusahaan, kan sudah clear.
Itu ya, ada hitung-hitungannya.
Dan yang harus menjadi perhatian.
Menurut data BPJS Ketenagakerjaan,
Tahun yang lalu aja sudah.
Itu didominasi oleh korban PHK.
Ya, kalau korban.
PHK ini kan mendominasi klaim.
JHT. Artinya teman-teman.
Yang terdampak pandemi.
COVID-19 harus mengalami PHK.
Mereka mau dapat apa?
Kalau JHT-nya nggak bisa diambil.
Sementara mereka harus menyambung.
Hidup. Ini berpikir sederhana aja.
Ya Mas ya, harus menyambung hidup.
Harus mencari pekerjaan.
Dan mencari pekerjaan juga tidak mudah saat ini.
Tenaga kerja asing malah digunakan.
Di saat situasi seperti ini.
Ini saya mohon maaf menyinggung sedikit ya, artinya.
Di tengah begitu banyak PHK.
Ini harusnya menjadi solusi.
Justru saat ini mestinya.
Yang perlu difikirkan adalah bagaimana.
Teman-teman yang mengalami PHK ini.
Disiapkan oleh pemerintah.
Alokasi pekerjaan-pekerjaan barunya.
Seperti apa. Tadi sempat.
Disinggung tentang jaminan.
Kehilangan pekerjaan, JKP.
Saya rasa memang JKP ini.
Semangatnya bagus ya.
Semangatnya bagus, ingin membantu teman-teman.
Yang mengalami pemberhentian.
Nah, yang paling harus diperhatikan.
Selain tadi yang disampaikan oleh Bung Iqbal.
Saya menambahkan, ini biasanya.
Antara kebijakan dan.
Implementasi itu gapnya banyak banget.
JKP ini mudah untuk.
Bisa direalisasikan. Padahal memang syaratnya.
Lumayan, seperti salah satu contohnya.
Yang dikeluhkan oleh teman-teman.
Kepada kami bahwa.
Kalau 3 bulan tidak diajukan.
Atau misalnya dia mendapatkan
Pekerjaan yang lain itu juga tidak bisa.
Mendapatkan. Sementara ketika
Dari tempat yang lama kan tidak bisa.
Menebus JHT-nya, nunggu.
Usia 56 tahun. Kami
Rasa mesti ada.
Baik ya untuk teman-teman pekerja.
Mungkin ada sebagian pekerja.
Usia 56 tahun.
Tapi kalau melihat record.
Dari data tadi ya.
Yang mengajukan klaim itu sudah.
Itu didominasi oleh PHK.
Itu berarti kan teman-teman sebagian besar.
Kecepatan apa membutuhkan.
Tadi ya, jaminan apa namanya.
Hari tua yang bisa dimanfaatkan lah.
Untuk menyambung hidupnya.
Entah itu buat modal usaha dan lain-lain.
Walaupun ini bisa.
Di backup oleh JKP kalau memang.
JKP ini tadi secara peraturan perundang-undangan.
Kemudian juga implementasinya bisa.
Dilakukan, tapi persyaratannya.
Dan yang kita
Tentang JKP ini tidak hanya
Pemanis saja yang kita harapkan.
Artinya sebuah hiburan.
Saja buat teman-teman pekerja.
Jangan sampai seperti itu karena.
Untuk bisa mendapatkan.
JKP ini kan harus.
Statusnya kehilangan pekerjaan.
Nah, di beberapa tempat ini nanti.
Bung Iqbal nggak tahu nih sudah ada.
Curhatan dari teman-teman atau belum.
Beberapa case yang sudah sampai ke
Kami itu, Mas, mereka.
Karena apa? Statusnya kemudian.
Di switch menjadi mengundurkan diri.
Ya, disuruh resign gitu ya.
Nah, kalau di kemudian ada
Mengundurkan diri, ini kan nggak bisa.
Kehilangan pekerjaannya kan bukan.
Tapi karena mengundurkan diri. Nah, ini.
Yang fenomena-fenomena ini juga.
Harus diantisipasi oleh.
Kemnaker. Kami sebagai mitra dari
Prihatin dengan situasi ini.
Dan menyayangkan sekali keluarnya.
Permenaker 2 tahun.
2022. Ini tentu saja wajar.
Kalau teman-teman kemudian juga.
Resah gitu ya. Kemudian itu.
Bahasanya Bu Neti itu ya, menyampaikan.
Apa namanya, mencederai.
Kemanusiaan gitu ya. Baik.
Teman-teman jadi resah dan ada prasangka-prasangka yang.
Berkembang gitu loh, Mas. Ya tadi.
Yang sempat saya dengar.
Di sesi sebelumnya tadi ya.
Prasangka uang itu diapakan.
Digunakan untuk apa, kepentingannya apa.
Nah, ini akan bahaya sekali.
Karenanya kami menghimbau.
Kepada Kementerian Tenaga Kerja.
Ya, agar meninjau ulang lah.
Ditinjau ulang karena.
Sudah mencederai ya.
Teman-teman, membuat risau.
Teman-teman ya. Dan tadi.
Kalaupun ada JKP, implementasinya.
Ini masih belum jelas juga buat.
Kami di Komisi 9 karena memang.
Kita belum detail, maksudnya.
Realisasinya belum bisa kita evaluasi.
Karena kan baru akan dilaksanakan.
Bu Kurniasih, Karena dengan teman-teman.
Yang kemarin PHK apa namanya?
Juga masih dalam proses kan.
Bu Kurniasih, gini.
Terakhir sebelum saya ke Pak.
Bang Iqbal, ada juga.
Ketakutan dan kekhawatiran yang Anda sebutkan tadi.
Walaupun tidak merinci soal.
Uang yang sudah ditabungkan.
Oleh para pekerja berkaca.
Kepada kasus Asabri begitu.
Fungsi pengawasan dari DPR bagaimana?
Ya, kita sedang.
Menunggu laporan untuk.
Pengelolaan investasi dari BPJS.
BP Jam Sostek ya.
Karena memang beberapa.
Catatan dari BPK sudah kami.
Pelajari dan itulah kenapa.
Panja ini juga salah satunya adalah mengawasi.
Dari BP Jamsostek. Jadi kita
Masih menunggu laporan yang akan.
Disampaikan dari BB Jamsostek nanti.
Kita pelajari lagi. Jadi.
Kurnia sih kita berharap memang mungkin Loss potensialnya.
Ya pasti ada kalau namanya investasi ya.
Potensialnya ini jangan.
Teman-teman kan gitu.
Mitigasi dari awal begitu ya.
Dan harus ada solusi.
Solusi buat teman-teman ketika mendapatkan PHK.
Ya, ini JHT-nya seperti apa.
Baik, Bu Kurniasih, kita perlu mitigasi.
Di awal begitu ya, semua pihak harus mengawasi.
Menjadi hak pekerja. Terakhir ke Bang Iqbal, singkat saja.
Ya Bang ya.
Tadi pemerintah sepertinya percaya.
Diri bahwa kemudian peraturan.
Tenaga kerja ini.
Jalan begitu, tidak ada yang.
Dirugikan sudah sesuai dengan aturan.
Hukum turunannya begitu.
Dilakukan karena memang.
Kekecewaan itu sudah banyak sekali.
Dari yang dijabarkan tadi.
Bagaimana kemudian teman-teman dari perwakilan
Buruh kabarnya juga tidak pernah diajak duduk.
Memang benar tidak ada satupun serikat buruh.
Yang ada diajak bicara untuk.
Membahas Permenaker nomor 2.
Baik di tripartit nasional maupun tripartit daerah.
Kalau ada serikat buruh yang mengaku-ngaku.
Diajak bicara, kita pertanyakan.
Serikat buruh yang mana? Ya, itu bohong.
Sekali itu. Apalagi kalau membela-bela.
Menteri, itu udah ketahuan arahnya.
Ke mana. Yang kedua.
Yang harus dipahami bahwa.
Yang memutuskan itu bukan Menteri Tenaga Kerja.
Tentang dana BPJS.
BPJS itu sekarang udah berubah.
Yaitu wali amanah, trust fund.
Bukan lagi BUMN, bukan di bawah menteri.
Dia di bawah presiden.
Ya, karena itu melalui kesempatan CNN Indonesia.
Ini kami meminta.
Dan dulu melalui DPR, Ibu Kurniasih.
Kami minta Presiden mengambil sikap.
Karena ini ada di bawah presiden.
Bukan di bawah Menaker.
Abuse of power kalau Menaker.
Menyatakan percaya diri akan.
Jalan terus. Nanti malu lah.
Minta maaf juga enggak.
Yang kita persoalkan selalu tidak punya rasa malu.
Pejabat negara ini. Nah, kami minta.
Melalui kesempatan ini Presiden.
Yang sudah pernah melakukan di zaman Pak Anies.
Permenaker nomor 2 tahun 2020.
Yang ketiga, dana kumpulan.
Kolektivitasnya 550 triliun loh.
Dan itu ingat.
Yang digerebek oleh.
Jaksa Agung, Kejaksaan Agung.
Tapi sekarang gimana? Tiba-tiba malah.
Turun jadi 20 triliun.
Tidak dinyatakan tidak ada apa-apa.
BPJS pusat itu untuk apa?
Untuk popularitas oleh Kejaksaan Agung.
Ini berulang-ulang terus.
Kita nggak punya akses sebagai.
Orang yang mengiur, ingat loh.
Buruh itu mengiur.
Pengusaha mengiur, pemerintah tidak.
Mengiur. Apa urusannya?
Atas nama konstitusi pemerintah.
Mengklaim itu uang negara.
Kita curiga, ditahan.
Sampai umur 56 tahun, misal.
Usia saya 30 tahun misal.
Sekarang. Kemudian saya.
Di PHK, berarti saya harus menunggu 24.
Tahun. Dan itu jutaan.
JHT dari karyawan kontrak.
Oke, Bang Iqbal terakhir singkat saja.
Main-main. Kami akan.
Kalau ini dibiarkan, puluhan ribu akan.
Demonstrasi ke kantor Kemenaker.
Dan melalui kesempatan ini.
Yang terhormat Bapak Presiden Joko Widodo.
Kami harap turun tangan.
Karena BPJS di bawah presiden.
Bukan di bawah Menaker. Menaker.
Jangan terlalu pede. Oke, baik.
Ini Menaker terlalu sering nyakitin hati buruh.
Bang Iqbal. Ya, oke.
Berarti kemudian nanti kita akan tunggu.
Bagaimana selanjutnya? Apakah
Desakan publik melewati.
Suara suara yang disampaikan oleh pihak pihak.
Khususnya dari perwakilan buruh.
Dan juga ada petisi online yang juga.
Sudah ditandatangani ini akan.
Dievaluasi atau direview kembali.
Aturan ini untuk.
Diterapkan yang kabarnya.
Akan berlaku di bulan Mei nanti.
Kita sama-sama tunggu. Tapi karena
Waktu kita terbatas, kita akhiri dialog kita malam ini.
Bang Iqbal, terima kasih sudah memberikan waktu.
Bu Kurniasi juga terima kasih sudah memberikan waktu.
Malam ini di CNN Indonesia Newscast.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat semua.
Dan CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali dengan sejumlah informasi.
Lain, tetap bersama kami.